Ada apa, ada apa, ada apa? Cerita, cerita, cerita.
Alias berita baik.
Tahu bahasa Inggris kagak sih?
Gimana? Bang, ternyata tuh Datuk Maringgi bener-bener masih kaya.
Masih banyak duit, masih tajir.
Buktinya gue dikasih nih segeplok.
Nah, bener kata abang.
terus terus terus
Jadi abang kagak perlu curiga lagi.
Gua kata juga apa?
Ya terus terus terus gimana gimana gimana?
Cuma gue paksa kabur, Bang.
Soalnya ada dua tamu yang udah nggak asing lagi.
Mukanya si Engkus sama si Jaye.
Nah, Datuk Maringgi nyuruh si Engkus sama si Jaye jadi centeng.
Buat jagain rumah dia dari gangguan babi ngepet.
Poncolongok mak dikipe bin ubur-ubur kalap.
Jangan-jangan centeng yang jagain rumahnya Hendarto itu si Engkus sama si Jaya.
Tapi dia berubah jadi babi. Bener kagak?
Iya, itu bisa jadi.
Aha, udah tahu, udah tahu. Abang mau bilang, abang punya akal kan? Lu dasar. Udah tahu, udah tahu. Abang mau bilang poncolongo kan? Dialog gua diambil. Udah, gue yang mau ngomong. Gue pinter kan?
Iya.
Iya, cepetan gua mau ngomong. Iya.
Mas.
Asik, gue jadi orang kaya.
Asik, gua kaya. Yes, yes. Ini kita kerja mesti waspada. Ini makan gaji gede kita di rumah Dato Maringgi.
Iya, iya. Jangan sia-siakan kepercayaan batuk mari. Apa? Jatuh meringgi. Batuk mengi lah. Batuk mengi.
Bentuk bengek. Oke. Ayo. Ayo. Pokoknya kita jaga harus benar-benar memanfaatkan waktu. Iya. Jangan sampai ada.
Kejadian lagi, babi ngepet masuk ke daerah kita. Bahaya buat kita. Kalau babi ngepet masuk,
Siapa yang jelek? Lu. Lu juga. Gua mah ganteng. Kita kehilangan pekerjaan, pekerjaan. Ayo. Ayo. Bisnis kita hilang. Ayo. Berubah.
Itu dia tuh centeng babi yang gue bilang, si Gus sama si Jaye. Emang dasar poncolongok.
Bin Dogel. Bener, Tin. Ini dia nih, si Tolol sama si Togok yang waktu itu ngusir gue dari rumahnya.
Hendarto. Nah, ini perlu dikerjain nih. Kudu dikerjain. Nih, Tin. Lokasi deh nih, martabak yang udah gue ramu.
Sama obat tidur, ya. Biasanya orang kalau udah jadi babi, rakusnya kagak ketulungan. Bisa lebih
Rakus dari babi benernya. Oh, iya gitu ya? Iya. Kan lu pengalaman sama gue pernah jadi babi. Udah buruan. Biar rasa lu tidur sepanjang zaman. Buruan. Iya. Aman kan?
Aman, aman, aman. Clear. Selamat malam.
Ada martabak.
Martabak spesial Teh Jahe enak banget nih.
Dia taruh situ.
Udah ibu dikasihin, Bang.
Itu dia.
Oh iya.
Mumpung motornya hidup nih.
Jam pangakuk.
Eh, inget ya.
Lu jangan sampai ketiduran.
Supaya kagak tekor.
Alias kaye terus.
Ini dia waktunya operasi gosakes.
Bau tuh, dua babi tuh lebih bau dari gue.
Kayaknya Datuk Maringgi udah tidur nih.
Waktunya gosak gesek.
Ah, ke samping dulu ah.
Aduh, biar rasa tuh Datuk Maringgi.
Dia kagak tahu. Aduh, aku bukan Siti Nurbaya, tapi Titi Nurbaya.
Wah, kaya gue sampai kesohor.
Apa kabar? Baik, baik.
Anak. Cantik kan?
Daripada ini.
Benjin, saya mendapat kehormatan untuk datang ke sini. Ada apa ini?
Pak RT, saya perlu sekali sama Pak RT.
Rumah saya.
Ada apa ini?
Nggak ada yang lebih gede lagi.
Ada, tapi di belakang.
Kenapa ada di situ?
Bangun, bangun, bangun.
Saya punya uang, perhiasan dikepet lagi.